Ketua Komisi Pemilihan Umum atau KPU Husni Kamil Manik meninggal dunia.
Husni Kamil Manik menghembuskan nafas terakhir pada Kamis malam sekitar pukul 21 lewat 10 menit waktu Indonesia Barat.
Husni Kamil meninggal dunia karena sakit setelah sebelumnya mendapat perawatan di Rumah Sakit Pusat Pertamina, Jakarta Selatan.
Ia meninggalkan seorang istri dan tiga orang anak.
Husni Kamil menjabat sebagai Ketua Komisi Pemilihan Umum sejak 12 April 2012.
Sebelumnya ia adalah komisioner KPU Provinsi Sumatera Barat sejak tahun 2008.